Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua.
Yang saya hormati Bapak Kiai Haji Abdullah Jaidi.
Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Yang saya hormati Bapak Ali Taher.
Ketua Komisi 8 DPR RI.
Hadir bersama saya Dirjen Bimas Islam Kementerian Agama.
Bapak Muhammadiyah Amin.
Rekan-rekan media yang saya cintai.
Kita baru saja menyelesaikan sidang isbat.
Untuk menetapkan 1 Ramadan tahun 1439 Hijriah.
Sebagaimana yang kita ikuti bersama bahwa.
Sebelum sidang isbat tadi.
Menjelang sholat maghrib.
Kita sama-sama mendengarkan paparan.
Dari Bapak Cecep Nurwendaya.
Salah seorang anggota tim Hisab Rukyat Kementerian Agama.
Mewakili Planetarium Jakarta.
Yang telah memaparkan, menjelaskan kepada kita semua.
Posisi hilal pada sore hari tadi.
Tidak hanya dilihat dari seluruh penjuru tanah air.
Tapi juga dari berbagai wilayah di dunia ini.
Di sejumlah mancanegara.
Dan dalam sidang isbat.
Kita menerima laporan terkait dengan dua hal.
Yaitu pertama, posisi hilal pada sore hari ini.
Dan yang kedua, laporan dari sejumlah pelaku Ru'yatul Hilal.
Yang pada tahun ini.
Kita selenggarakan di 95 titik.
Yang tersebar di seluruh wilayah Nusantara ini.
Di seluruh tanah air ini.
Dan lalu tadi kita mendengarkan laporan dari kesaksian mereka.
Teman-teman media yang saya hormati,
Dalam sidang isbat itu disampaikan, dilaporkan.
Oleh Direktur Urusan Agama Islam.
Dan Pembinaan Syariah Kementerian Agama.
Bahwa pertama terkait dengan posisi hilal.
Dinyatakan bahwa posisi hilal di seluruh Indonesia.
Masih di bawah ufuk.
Yaitu berkisar antara minus 1 derajat 36 menit.
Sampai dengan 0 derajat.
Jadi posisi hilal sekali lagi di bawah ufuk.
Yang kedua dari pelaku Ru'yatul Hilal.
Yang tersebar di 95 titik di seluruh tanah air.
Maka sampai dengan sidang isbat tadi berlangsung,
Kita menerima 32 pelaku Rukyatul Hilal.
Kita menerima laporan kesaksian mereka.
Dan dari 32 yang melaporkan,
Tidak satu pun yang berhasil melihat hilal.
Maka dengan dua hal tadi,
Perhitungan hisab dan hasil ru'yatul hilal.
Yang tidak melihat hilal.
Maka sebagaimana ketentuan yang selama ini.
Sebagaimana fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Maka bulan Sya'ban saat ini kita genapkan.
Kita sempurnakan dengan cara istiqmal.
Menjadi 30 hari.
Maka malam hari ini adalah tanggal 30 Sya'ban.
Maka 1 Ramadan tahun 1439 Hijriah.
Jatuh pada hari Kamis.
Tanggal 17 Mei tahun 2000.
Itulah kesimpulan rapat sidang isbat.
Yang diikuti oleh seluruh pimpinan ormas-ormas Islam.
Dan Majelis Ulama Indonesia tentu.
Juga sejumlah duta besar dan kepala perwakilan negara-negara sahabat.
Mudah-mudahan keputusan ini memberikan berkah kepada kita.
Dan sekali lagi.
Saya selaku pimpinan Sidang Isbat ingin menegaskan.
Bahwa 1 Ramadan tahun 1439 Hijriah ini.
Jatuh pada hari Kamis.
Tanggal 17 Mei tahun 2000.
Maka atas nama pemerintah,
Saya ingin menyampaikan.
Khususnya kepada seluruh umat Islam Indonesia.
Selamat memasuki bulan suci Ramadan tahun 1439 Hijriah.
Mudah-mudahan kualitas puasa kita tahun ini.
Tidak hanya ibadah mahdohnya.
Tapi juga ibadah sosial kita.
Sehingga keberadaan kita lebih memberikan manfaat.
Lebih memberikan kemaslahatan.